Hai, Bu Nawang. Silakan, silakan.
Kamu nunggunya kelamaan ya?
Saya tadi juga baru dari kampus.
Baru ngurus nanya-nanya.
Buat pindah anak saya kuliah ke Surabaya, Pak.
Anak Bu Nawang mau pindah kuliah ke Surabaya?
Udah, kamu duduk dulu.
Yuk, minum dulu yuk.
Ibu ngapain ke sini?
Bukannya harusnya ibu di kantor ya?
Oh, ibu itu ke sini.
Mau ngasih tahu kamu kalau.
Ibu dapat tawaran kerja di Surabaya.
Kerja di Surabaya, Bu.
Ini tuh peluang bagus buat Ibu, Put.
Kamu mau kan kita pindah ke Surabaya?
Kok tiba-tiba kita mau pindah ke Surabaya, Bu?
Kenapa mendadak kayak gini?
Emang kenapa, Bu?
Ada masalah sama
Kerjaan ibu di sini.
Kok bisa mendadak banget sih?
Maaf ya kalau kalian semua jadi ikut kaget ya.
Kamu tenang aja, Put.
Ibu gak ada masalah kok sama kerjaan ibu.
Cuma buat ibu, peluangnya di sana itu jauh lebih baik.
Udah gitu, biaya hidup di Jakarta kan jauh lebih mahal.
Daripada di Surabaya.
Putri mau pindah ke Surabaya.
Kira-kira gue udah siap belum ya?
Kalau gue harus jauh dari Putri.
Sebenarnya gue juga berat kalau harus pindah ke Surabaya.
Apalagi gue udah terlanjur sayang sama teman-teman gue di sini.
Citra, dan elo, Ki.
Tapi mungkin ini emang yang terbaik buat gue dan ibu.
Jadi ibu ke sini itu niatnya juga mau nanya-nanya.
Gimana prosedur kepindahan kampus kamu dari sini ke kampus Surabaya.
Terus juga untuk masalah beasiswa kamu.
Kira-kira bakalan masih berlaku nggak ya?
Kalau seandainya kamu pindah nanti.
Atau begini aja, Bu.
Nanti atau besok.
Saya yang ke bagian tata usaha untuk menanyakan tentang kepindahan Putri.
Mendengar Bu Nawang dan Putri.
Ntar sekalian aja deh saya minta dimutasi.
Benar Pak Regar mau bantuin saya cari informasi, Pak?
Swear, apa sih yang nggak buat Bu Nawang?
Makasih, Pak Regar.
Ya udah kalau gitu sekarang kita pulang aja yuk, Bu.
Emang kamu udah gak ada kelas di kampus?
Gue lupa kalau gue masih harus pura-pura kuliah di sini.
Masih ada kelas sih, Tante. Mungkin Putri buru-buru pulang karena ngeliat Tante kali.
Iya, Bu, jadi lupa sendiri soalnya kalau lihat ibu aku jadi pengen cepet-cepet manja-manja di rumah terus makan masakan ibu.
Ya udah, kamu lanjutin kuliahnya, ibu pulang duluan ya, Put ya.
Citra, Rizky, Pak Regar, saya pulang duluan ya.
Tante balik dulu ya.
Makasih ya semuanya.
Udah bantuin nutupin ke ibu soal beasiswa.
Siswa.
Tapi maaf juga, jadinya kalian semua ikut bohong deh sama ibu.
Maaf ya Pak Regar, makasih banyak juga.
Bukan kamu aja yang sedih lihat Bu Nawang sedih.
Bener-bener ya ampun.
Kalau jalan lo selama ini, nyampe ke kafenya besok, Gio.
Gue tuh udah capek banget tau gak?
Gue tuh berasa lagi ada di tengah-tengah gurun pasir.
Panas, sadar gak sih lo?
Duh, dasar anak orang kaya.
Baru diajak jalan segini doang udah ngeluh.
Tapi kesian juga sih nih, mukanya udah warna-warni begini kayak pelangi.
Lo mau naik taksi?
Gue bukan keledai yang mau jatuh di lubang yang sama untuk kedua kalinya.
Jangan parno gitu dong.
Ntar gue naik duluan deh.
Gue udah gak percaya.
Akal bulus lo itu gue gak mau percaya.
Iya, gue naik duluan.
Lu bakal naik taksi juga bareng gue.
Nah, ini taksi.
Nih, gue buka ya.
Gue masuk nih.
Hai, Bu Nawang.
Saya tadi juga baru dari kampus.
Baru ngurus nanya-nanya buat pindah anak saya kuliah ke Surabaya, Pak.
Anak Bu Nawang mau pindah kuliah ke Surabaya?
Sama saya juga, Pak.
Kan saya dapat tawaran kerja di Surabaya.
Dan saya pikir itu kesempatan yang bagus buat saya.
Saya cukup kaget sih mendengar Bu Nawang mau ikut pindah juga ke Surabaya.
Jarak tidak akan bisa memisahkan kita.
Kalau perlu, setiap hari saya akan PP Jakarta Surabaya.
Gak ada masalah.
Ngapain Pak Remon harus setiap hari PP ke Surabaya, Pak?

Terlalu cepat untuk saya menyampaikan ke Bu Nawang.
Apalagi saya baru dengar kalau Bu Nawang mau pindah ke Surabaya.
Ini saya lebih yakin untuk mengutarakannya.
Bu Nawang kan pasti udah tahu kan.
Kalau dari awal.
Saya punya perasaan ke Bu Nawang.
Dan saya ingin hubungan ini lebih ke arah serius, Bu Nawang.
Maksudnya Pak Remon apa sih, Pak?
Mengajak Bu Nawang dan keluarga Bu Nawang.
Kita makan malam.